Menjelang tahun ajaran baru, tingkat sekolah dasar hingga sekolah menengah atas di Bogor, Jawa Barat.
Sejumlah toko seragam dipadati ibu-ibu yang hendak membeli seragam sekolah untuk putra-putrinya.
Mereka bahkan rela antri dan berdesakan demi mendapatkan seragam baru sang anak.
Buat anak, ponakan.
Sekolah di mana, Bu?
Di SD Bantarjaya.
ST Bandara. Bu, antrinya lama nggak tadi, Bu?
Harganya sih ini aja, Pak. Ya biasalah standar.
Standar ya, cuman antri ya Bu ya.
Udah lama nih antrinya tadi.
Ada kali 2 jam.
Sementara di Tuban, Jawa Timur, para orang tua ramai-ramai ke pasar tradisional untuk berburu seragam sekolah.
Di Pasar Baru Jalan Gajah Mada, Kabupaten.
Tuban, Rabu pagi, kios-kios pedagang seragam sekolah ramai pembeli yang datang silih berganti.
Hampir seluruh seragam mengalami peningkatan penjualan.
Baik seragam sekolah dasar, madrasah maupun sekolah menengah pertama dan atas.
Hal ini menjadi berkah bagi para pedagang.
Omset penjualan meningkat berkali-kali lipat dibanding hari biasa.
Dalam sehari pedagang mampu menjual 60 potong seragam.
Paling murah berapa, Bu?
Paling murah kalau ukuran itu yang kecil itu kan 35 pendek.
Besar kan ada yang itu ukuran ada yang 60, ada yang 25.
Tahun ajaran baru 2022 juga menjadi berkah bagi produsen sepatu di Kecamatan Prajurit Kulon, Kota Mojokerto.
Pesanan sepatu meningkat hingga 100%.
Pesanan mulai meningkat.
Sejak 2 bulan terakhir dari 300 pasang per hari, kini mencapai 500 pasang per hari, bahkan hingga 1.000 pasang per hari.
Rata-rata pemesan mencari jenis sepatu kets dan berwarna hitam yang biasanya dipakai oleh anak sekolah.
Pesanan datang dari berbagai daerah mulai dari Surabaya, Sidoarjo, Semarang, Tangerang, hingga Jakarta.
Meningkatnya pesanan pun membuat produsen sepatu mampu meraup keuntungan hingga 2,5 juta rupiah per hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.